Aktivitas belajar mengajar ini sepintas tak ada bedanya dengan sekolah lainnya.
Tapi jika kita bergeser ke ruangan lain, Anda akan merasa seperti berada di studio Pixar atau Walt Disney.
Tidak ada yang menyangka, semua peralatan canggih untuk memproduksi sebuah film animasi ini berada di kota Kudus, Jawa Tengah.
Industri animasi baru berkembang pesat.
Tapi secara suplai SDM itu banyak industri yang mengeluh kekurangan SDM.
Nah, di sini ada satu peluang bahwa kita membuat jurusan animasi di mana kita bisa menyiapkan SDM yang siap untuk kerja di industri.
Belajar dari sulitnya mencari SDM, jurusan SMK Rus Animation ini memiliki kurikulum khusus.
Dikembangkan mengikuti kebutuhan industri animasi tanah air.
Dani Saputra merupakan salah satu siswa SMK beruntung dari 100 siswa terdaftar di jurusan ini.
Dirinya belajar mulai.
Dari ilmu animasi hingga layout penempatan kamera.
Layout itu penempatan kamera untuk sesuaiin ini animasinya.
Kita mengatur sesuai animatiknya.
Semua proses belajar ini tidaklah instan seperti yang diungkapkan oleh Roy, salah satu mentor khusus di SMK ini.
Mereka ke sini itu bener-bener pegang mouse saja nggak tahu.
Ketika nggak tahu, mereka sendiri bingung.
Sebenarnya kita bingung, wah ini bisa nggak?
Tapi ternyata yang luar biasanya setelah 4 bulan tuh mereka bisa ngeluarin sebuah teaser ya.
Yang judulnya Paswa dan Sang Pemberani.
Itu luar biasa sebenarnya.
Film Pasoa dan Sang Pemberani ini.
Dan diperkirakan siap tayang pada Februari 2017.
Film animasi berdurasi 22 menit ini.
Murni dikerjakan oleh anak-anak SMK ini.
Dalam waktu 10 bulan.
Jadi ada satu proyek yang kita datangkan dari luar.
Di mana dia bisa mengerjakan proyek tersebut sambil belajar.
Kalau dia bisa menguasai.
Dan hasil karyanya ini diakui oleh industri ya bisa dapat fee juga dari industri.
Sekolah ini baru memiliki dua angkatan.
Satu yang pasti, mereka memiliki keunggulan dari sisi usia.
Di tengah sulitnya mencari talenta muda.
Kalau saya misalnya umur 25, saya baru masuk ke industri.
Mereka udah umur, baru umur paling 17 tahun gitu udah masuk industri, itu kan luar biasa banget.
Apalagi bisa produksi satu film lagi.
Sejak dini mereka belajar mengenal animasi.
Karena rata-rata siswa di sini memiliki minat di dunia seni.
Itu membuat Yanuar Batara
Siswa asal Tangerang berumur 15 tahun ini rela terbang ke Kudus.
Untuk menimba ilmu animasi.
Saya untuk berbicara tentang sebuah garis atau sebuah gambar.
Itu lebih masuk dibanding dengan orang awam.
Karena di sini seni dengan SMA biasa itu berbeda.
Ketika bakat dan minat dibalut fasilitas modern.
Alhasil, kualitas sumber daya manusia menjadi mumpuni.
Khususnya di industri animasi.
Radina Prawira, Kudus.